Tidak ditemukannya bunker tempat penyimpanan uang Taat Pribadi saat penggeledahan menimbulkan kecurigaan banyak pihak.
Apalagi jika dilihat dari jumlah pengikut Taat yang mencapai ribuan orang.
Dan harus menyetorkan uang atau mahar membuat kita bertanya-tanya.
Ke mana larinya uang-uang tersebut?
Dugaan pun muncul, ada yang bermain dalam kasus ini.
Benarkah demikian? Berikut liputannya.
Dari berbagai video yang viral, terlihat sejumlah uang yang berada di tangan Kanjeng Dimas Taat Pribadi sangatlah banyak.
Bahkan ada juga uang yang ditumpuk dalam sejumlah peti.
Memang polisi sudah menyebut sangat dimungkinkan uang-uang yang tampak ini adalah palsu.
Tetapi dari ribuan pengikut Taat Pribadi bisa dipastikan mayoritas dari mereka ikut menyetor uang atau biasa disebut mahar.
Polisi juga menyebut jumlah mahar bervariasi.
Bahkan satu orang ada yang menyumbang sampai ratusan juta rupiah.
Tidak hanya itu, kabar adanya bunker yang menyimpan uang Taat Pribadi dalam jumlah besar sempat mengemuka.
Bahkan tidak hanya sekedar kabar burung.
Karena Kapolda Jawa Timur Irjen Anton Setiaji juga sempat mengonfirmasi soal keberadaan bunker ini.
Kapolda bahkan menyebut polisi sudah tahu lokasi bunker.
Tidak tanggung-tanggung, dia menyebut ada tiga bunker yang berisi uang di sana.
Seorang Kapolda tentu tidak akan berbicara pada media dengan sembarangan.
Pernyataan Kapolda ini juga dikuatkan oleh Kapolres Probolinggo.
Bunker ini ditemukan pada tanggal 22 September 2016 pada saat ada kegiatan upaya paksa.
Kepolisian dilakukan kepada Taat Pribadi.
Ini ditemukan di jam 9.
Ada tempatnya di rumah keluarga ataupun rumah Taat Pribadi sendiri.
Di situ ditemukan di lantai bawah dan lantai atas.
Tetapi apa yang terjadi?
Saat penggeledahan di Padepokan Taat Pribadi, polisi mengaku tidak ada bunker di sana.
Tidak ada gunungan uang, melainkan hanya uang 3 juta saja yang ditemukan. Kami melakukan penggeledahan rumah, nah itu baru namanya kita tidak menemukan balon. Karena apa yang telah
Kepada masyarakat, dari masyarakat kita cek tidak ada. Kenyataannya dalam berkas acara pemeriksaan atau BAP.
Taat menyebut ada 2 triliun uang yang berasal dari mahar para pengikut.
Polisi mengatakan masih menyelidiki soal itu.
Kita akan berupaya terus mencari semua bukti-bukti yang terkait dengan Pak Taat Pribadi ini.
Di mana pun informasi, makanya kita mengharapkan ada juga informasi dari Jombang juga ada.
Kemudian juga dari Madiun ada, ini semua kita dalami semua.
Sejak kemarin tiba-tiba muncul nama Dodi dan Dofir.
Yang dikatakan taat adalah pengikutnya yang membawa semua uangnya.
Polisi saat ini tengah menelusuri keberadaan mereka.
Tetapi bagi Wayan Titip,
Pengamat hukum UNAIR, kerja polisi dalam kasus Dimas Kanjeng ini sangat lambat dan sangat tradisional.
Berarti kinerja polisi sendiri gimana, Pak?
Pak, ya, di situ sudah disusupi oleh Intel selama 2 tahun.
Intelijen masuk ke sana. Dua.
Tahun di situ. Masa tidak tahu apa yang terjadi di dalam situ?
Kok goblok banget jadi intel kok.
Kita memberikan apresiasi pada polisi dan penegak hukum lain.
Yang dapat membongkar kasus mega penipuan ini. Ada begitu.
Banyak hal yang harus diungkap dan diselesaikan.
Tidak hanya kasus pembunuhan, tetapi juga penipuan.
Jejak uang, pengembaliannya pada korban, dan lainnya.
Agaknya memang butuh kerja yang lebih keras lagi dari polisi.
Untuk benar-benar mengungkap tuntas kasus ini.